Saya berpikir untuk mengundurkan diri.
Bu Yola, sebenarnya masalah ini tuh sudah lama.
Tapi mereka itu tidak menyadarinya, Bu.
Semenjak kita hadir di sini, kita buka katupnya.
Lalu meledak. Sekarang itu semuanya sudah meledak.
Ibarat gunung berapi.
Setelah dia itu meledak, maka semua tanah itu akan menjadi subur.
Kalau gitu saya pesen satu set.
Kang, saya kan yang pesen dari tadi.
Kenapa cuy yang dikasih duluan?
Bapak mau pesan apa?
Panci apa penggorengan?
Saya pesan penggorengan.
Namanya siapa, Pak?
Saya ambil satu set penggorengan ya.
Tapi di kantor masih banyak kok.
Gak usah takut kalau nggak kebagian.
Teh, kalau kredit 2 tahun bisa nggak?
Ini paling lama 1 tahun.
Oh, 1 tahun.
Katanya mau.
Barang.
Sudah urusan barang kreditan.
Jadi ana tenang saja.
Kalau ada saya mah tidak ada yang ganggu.
Laki-laki makin tambah usia.
Itu tambah matang.
Cari laki, cari suami.
Cari yang sudah matang.
Tapi cari yang tidak punya istri.
Kebetulan ini hanya sampelnya aja, Ce.
Jadi kalau mau.
Nanti dikirim langsung dari kantor yang baru.
Ya udah kalau gitu.
Saya pulangnya udah dicatat kan? Udah aja. Ya udah kalau gitu ya. Saya
Udah semuanya bapak-bapak.
Ini susunya.
Ini susunya yuk.
Ini nih, taruh sini ya.
Mau ambil anak, Pak?
Iyain, emak mesti buru-buru.
Assalamualaikum.
Iin, bu dokternya ada?
Bu Dokter ada di dalam?
Sudah kalau gitu saya masuk dulu ya.
Pantesan Kang Aceh nguber-nguber.
Pengen dijadiin yang kedua.
Kang Aceng mah pengen punya istri empat.
Nggak tahu, Bu Guru Yola.
Mau dijadiin yang keberapa?
Ini ambil bola yuk.
Enak ya, yang istrinya di luar.
Punya banyak perabot.
Istri Akang juga kan kerja di luar.
Gajinya cuma 2,5 juta.
Ditransfer ke rumah nggak sampai 1 juta.
Panci upil satu setnya 2 juta.
Sebulan berapa ya nyicilnya?
Kalau nggak kebayar gimana?
Masa panci disita sama leasing?
Tiap tahun perabotan gak pernah nambah.
Kan Akang sudah punya kulkas.
Gak pernah dicolokin, Tang.
Saya jadiin lemari pakaian aja.
Ce, mau nanya dong.
Sumi bisa dapat majikan di Timur Tengah nggak ya?
Sekarang kalau nanya soal TKW.
Saya udah serahin semuanya sama cucu.
Saya permisi pulang ya.
Hebat Coyoyo teh ya, Kang.
Sekarang sudah jadi bos.
Segala sesuatunya diserahkan ke cucu.
Jennifer tidak masuk sekolah lagi hari ini, Bu.
Saya betul-betul gak menyangka efeknya akan separah ini.
Berarti Jennifer itu benar-benar marah, Bu Yola.
Saat Bu Yola itu tahu kalau selama ini Jennifer ternyata berbohong.
Kalau saja dari awal saya tahu Jennifer secerdas ini.
Pasti saya akan mencari cara pendekatan yang lain, Bu.
Saya pikir dia itu masih anak-anak.
Tapi ternyata saya keliru.
Pola emosi Jennifer itu sama seperti pola emosi orang dewasa.
Tiba-tiba semuanya jadi bermasalah.
Febriana juga bermasalah.
Karena ternyata leadership Claudia itu jauh lebih kuat.
Yang tidak bermasalah itu hanya Debbie, Bu.
Apa kehadiran kita di sini salah ya, Bu?
Semua yang sudah kita lakukan itu benar.
Ya, tapi buktinya sekarang semuanya bermasalah, Bu.
Saya berpikir untuk mengundurkan diri.
Bu Yola, sebenarnya masalah ini tuh sudah lama.
Tapi mereka itu tidak menyadarinya.
Semenjak kita hadir di sini, kita buka katupnya.
Sekarang itu semuanya sudah meledak.
Ibarat gunung berapi.
Setelah dia itu meledak, maka semua tanah itu akan menjadi subur.
Bom atom membunuh semuanya setelah meledak, Bu.
Cocoknya sama lelaki yang sudah mati.
Pak Ustadz Kemet.
Itu juga.
Tapi Dadang ada benarnya.
Terima kasih banyak atas semuanya. Sambutan yang
Antusias bapak-bapaknya, dan support yang luar biasa dari Pak Ustadz RW yang ganteng.
Oh, ini mah belum seberapa.
Diana mesti lihat foto saya waktu muda.
Pasti Pak Ustadz RW, Diana percaya kok.
Kita ke balai desa dulu, Pak. Kita parkir di sana.